Polsek Pesanggrahan menggerebek sebuah rumah indekos yang digunakan sebagai tempat penjualan narkoba jenis tembakau sintetis di kawasan Jagakarsa, Jakarta Selatan.
Penggerebekan bermula ketika petugas menangkap seorang pengedar tembakau sintetis di kawasan Pesanggrahan, Jakarta Selatan.
Tersangka mengaku mendapatkan barang bukti dari sebuah rumah indekos di kawasan Jagakarsa.
Informasi ini kemudian ditindaklanjuti dengan menggerebek rumah indekos dan mengamankan 3 orang dan 500 gram tembakau sintetis.
Yang diduga sinte ya, jenis narkoba, kita amankan sekitar hampir 500 gram, itu setengah kilo.
Tadi bersama tim kita ke
TKP, kita mapping dulu, kita amankan di kos-kosan wilayah Jagakarsa.